esports star indonesia season dua mulai dua puluh sembilan oktober di gtv

Jangan.

Gerhana tidak akan mampu mengalahkan.
Itu tuh.
Tidak ada kekurangan suatu apa pun, Dok.
Kalau begitu saya boleh kan ngeliat ibunya?
Pasien mengalami pendarahan yang cukup hebat.
Tapi kami tidak bisa menyelamatkannya lagi.
Nang ning nang ning kung nang ning nang.
Ning nang neng. Aduh.
aduh lu itu
Nah, ponakan Om.
Cakep banget kayak bapak sama ibu.
Sayang ya, lu gak bisa ngerasain kasih sayang sama malu berdua.
Mungkin emang udah nasib lu, Nak. Jadi anak yatim piatu.
Eh, sini duitnya.
Makanya kalau pengen punya duit kerja.
Sembarangan aja lu.
Duitnya ya.
Wah, jangan baca tuh.
Bang hantu ya?
Hantu, hantu, muka lu tuh yang hantu.
Nggak salah ini, pasti si Gerhana. Nggak salah lagi.
Kayak bapaknya ya, pasti dapat warisan. Nggak mungkin kalau nggak.
Jidat, kenapa sih? Kok bisa mati sengaja ya?
Mati sengaja gimana? Mati sendiri. Kok berhenti di sini piye sih?
Iya, udah.
Cepet.
Aduh, gimana sih? Gendut.
Kamu tuh kelewatan banget sih.
Bilang norak ntar mobil mewah kok. Nak, nak.
Duh, Cang, Tante Peggy kan udah kawin sama Om Poltak.
Udah punya anak lagi namanya Bonar.
Tapi kan Encang lagi nunggu jandanya.
Capek deh. Makanya mama kan udah bilang ganti mobil baru, ganti mobil baru.
Opung, aku bisa telat ini begini caranya.
Gimana sih, Pak? Cucunya keburu terlambat sekolah.
Kurang ajar, kurang ajar. Eh?
Suruh dia aja.
Jangan nyuruh-nyuruh aja. Cepet bantuin.
Kalau gitu gua ke sana dulu ya, gua mau lihat.
Kali aja dia perlu bantuan.
diam ini kapan tuh lima belas
Ya udah makanya cepet dong.
Jangan begitu dong, Pi.
Saya bukannya hantu, saya orang.
Alamak, makin pening kepalaku ini, pening aku. Kenapa mobilnya mogok lagi?
Aku bisa telat ini, bisa telat aku.
Ada Bonar, ini dia.
Eh, Mancrot, emangnya cucuku mau?
Bolehnya Papi sirik. Buktiin dia sayang nih sama saya tuh.
Bukan aku senang dan sayang sama kau itu.
Mulut kau bau itu.
Udah sayang, daripada kita gatel naik mikroletnya si curut ini, mendingan kita naik taksi aja ya.
Betul itu ya, Opung.
Come on, come on, come on. Mau ke mana?
Mau ikut naik taksi?
Ikut naik taksi. Aduh, kalau mobilnya dicuri gimana?
Ayo, mana sih?
Hei, itu dia taksi.
Eh, aduh, aduh, aduh.
Matamu tuh buta ya?
Masa bajai dibilang taksi sih?
Nah, belajar yang rajin ya, jangan kayak gua nih.
Jadi supir angkot.
Sia-sia lu sekolah.
Kalau bisa lu jadi sarjana yang wah, nyaingin gue dah.
Udah ya, belajar yang bener.
Bang, kalau bisa siapa jemput ya?
Aduh, Bipor tolongin. Aduh, aduh, aduh.
Waduh, waduh, rambutnya berdiri.
Kenapa bumi jadi bergetar ini yang obung?
Aduh, Bonar, ini semua gara-gara kamu.
Dalam sejarah dunia, keluarga Joko Susilo Mumpuni nggak pernah naik bajai.
Tadi kan Eyang udah bilang kita nunggu taksi aja ya nggak, Bipur? Aduh.
Sudah, sudah, sudah. Sekarang Den Bonar masuk saja.
Kalau begitu, aku masuklah.
rania kau sudah kandung
kita udah terfather langsung lewat kita ini nongkrong keluarga joko susilo
kebelet maaf saya nunggu lagi
raen a longgok bisakah
Kau bisa.
Kenapa kau cemberut seperti itu?
Pokoknya terus kamu tuh mesti bangga sama aku sebagai pacar kamu yang paling cantik ini.
Soalnya aku tuh.
Bagus, pinter, multi talented gitu deh.
Terus Gerhana, ntar malam tuh aku tayang perdana gitu deh.
Jadi kamu tuh harus lihat aku, kamu tuh harus nonton aku.
Pokoknya di situ aku tuh keren banget gitu deh ya.
Udah gitu artis-artis profesional yang lain aja kalah sama.
Putri Hani Bani Nehine Ismil Kitty.
Yang cantik ini ya.
Nah, sekarang Gerhana.
Kamu bangga dong punya pacar yang cantik kayak aku.
Sekarang kamu udah bisa dong bayangin cium artis terkenal kayak aku.